Gelegar suara dan cahaya kembang api.
Memenuhi kawasan Little India di Medan, Sumatera Utara.
Saat malam pergantian tahun.
Ribuan warga pun berkumpul dan bersorak.
Saat kembang api meledak di udara.
Padahal ruas jalan ini termasuk salah satu dari 5 jalan.
Yang ditutup pemerintah Kota Medan.
Untuk menghindari kerumunan.
Justru warga berkerumun dan kedapatan.
Sejumlah warga tidak mengenakan masker.
Petugas berkali-kali membubarkan kerumunan.
Dua pria sempat diamankan petugas karena melawan.
Berbeda dengan Medan.
Suasana malam pergantian tahun di Surabaya berlangsung sepi.
Aparat gabungan memblokade akses masuk kota Surabaya.
Dan beberapa ruas jalan protokol.
Di perbatasan Surabaya Sidoarjo.
Tepatnya di Bundaran Waru.
Petugas gabungan menghentikan kendaraan bermotor.
Bagi pengendara yang berdomisili
Atau yang bisa menunjukkan surat tugas kerja.
Mereka diarahkan untuk putar balik.
Penyekatan juga dilakukan di beberapa ruas jalan utama.
Di Kota Pahlawan.
Misalnya di Jalan Darmo.
Tak hanya itu,
Aparat gabungan juga melakukan patroli.
Untuk memastikan tidak ada kerumunan.
Pemerintah Kota Surabaya memang mengimbau warganya.
Agar tetap di rumah selama malam pergantian tahun.
Sementara di Bali,
Sejak Kamis malam jelang malam pergantian tahun.
Aparat kepolisian menghentikan seluruh aktivitas masyarakat.
Di sejumlah objek wisata.
Hingga pusat perbelanjaan di kawasan Kuta.
Penghentian aktivitas masyarakat ini.
Sesuai aturan Gubernur Bali.
Yang melarang segala kegiatan perayaan Tahun Baru.
Di seluruh Bali.
Sejak pukul 21 waktu Indonesia Tengah.
Aparat kepolisian telah mengimbau pengunjung.
Yang ada di pusat perbelanjaan.
Dan sekitar kawasan Pantai Kuta.
Untuk segera menghentikan aktivitas.
Menutup gerai dagangan.
Dan pulang ke rumah masing-masing.
Tim Liputan, CNN.